Serangkaian gempa kembali mengguncang wilayah sekitar Ambon, Maluku.
Belum ada laporan kerusakan dan korban sejauh ini.
Menurut situs BMKG, serentetan kejadian gempa ini tercatat terjadi sejak Kamis pagi.
Dengan kisaran skala gempa bumi yang bisa dirasakan antara 2 hingga 5 MMI.
Gempa terkuat bermagnitudo 5,2 MMI terjadi sekitar pukul 11 lebih 39 waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada di darat sekitar 14 km sebelah timur Laut Ambon.
Dan gempa susulan di lokasi yang sama terulang lagi sekitar pukul 11.50.
Dengan magnitudo yang lebih kecil sekitar 3,6 mmi.
Menurut BMKG, kedalaman kedua gempa sama, yaitu sekitar 10 km, namun tidak berpotensi tsunami.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di Ambon,
Kita sudah tersambung dengan Kepala Basarnas Ambon, Muslimin di Ambon, Maluku.
Selamat siang Pak Muslimin.
Ya, selamat siang.
Ya, Pak Muslimin, bisa Anda gambarkan mungkin bagaimana situasi Ambon pasca gempa pada 11.39 waktu Indonesia Barat tadi, Pak?
Oke, terima kasih.
Terkait gempa yang barusan terjadi dengan skala 5,2 disusul dengan 4,6, 3,5, 3,6 sampai dengan 7 kali gempa, 6 kali gempa susulan.
Masyarakat pada umumnya panik dan berlarian.
Mencari tempat yang datarannya tinggi begitu.
Namun sejauh ini apakah memang masyarakat masih berada di ketinggian atau sudah mulai kembali lagi, Pak?
Mengingat sudah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Untuk saat ini masyarakat masih pada di ketinggian atau masih pada mengungsi.
Belum berani turun kembali seperti sidakala sebelum terjadi gempa 5,2 ya.
Sudah ada informasi, Pak, terkait dengan kerusakan atau mungkin korban jiwa akibat gempa dengan 5,2 mm ini?
Untuk informasi terkait dampak daripada gempa 5,2 ini, kami masih mendalami untuk koordinasi ke daerah atau instansi terkait apa dampak gempa yang 5,2 yang baru terjadi.
Hanya sampai saat ini kami belum bisa juga mendapatkan informasi atau berkomunikasi ke instansi terkait mungkin karena masih melakukan pengecekan dan lain sebagainya begitu.
Gempa ini terjadi berentetan begitu ya Pak, setelah gempa yang besar terjadi beberapa waktu yang lalu.
Jadi ini tampaknya merupakan gempa susulan berikutnya yang mungkin masih akan terus terjadi di Kota Ambon.
Sejauh ini, apakah memang masyarakat itu awalnya sudah kembali ke rumah atau sejauh ini memang masih berada di pengungsian, Pak?
Oke, yang sebagian kembali ke rumah, yang memiliki rumah yang tidak begitu rusak parah, namun masyarakat yang tetap di pengungsian yang punya rumah yang parah yang tidak bisa lagi dihuni, begitu.
Dan apakah mungkin masih akan ada
Gempa susulan yang mungkin lebih besar atau mungkin menurut kecenderungan sudah akan semakin berkurang kekuatan gempa yang akan terjadi ini, Pak?
Sampai saat ini kami belum bisa memastikan apakah gempa susulan yang akan datang apa lebih kecil skalanya ataukah lebih besar.
Kami atau saya pribadi dan instansi terkait tidak bisa memprediksi terkait skala gempa yang akan mungkin datang susulannya begitu.
Kalau kita lihat dengan kedalaman 10 km, apakah mungkin ini bisa menimbulkan
Kerusakan yang parah, begitu Pak?
Betul, kalau kedalaman 10 km sesuai dengan apa yang saya lihat dan amati.
Kalaupun gempanya di daratan dengan berskala waktu estimasi bersekian detik itu bisa saja menimbulkan ya mungkin bangunan retak atau ya bangunan rubuh sebagainya begitu.
Dan sejauh ini sudah dilakukan koordinasi untuk memantau sejumlah lokasi di sekitar Kota Ambon terkait dengan mungkin adanya kerusakan dan korban jiwa dengan adanya gempa ini ya Pak?
Ini kita masih menunggu koordinasi dan konfirmasi, masih sampai saat ini belum, masih ini informasi terkait dampak atau korban yang terjadi di saat 5,2 ini.
Oke, baik. Terima kasih Pak Muslimin sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.